Di zaman modern, memasak dibuat mudah dengan kompor gas atau kompor elektrik.
Namun ada beberapa kedai makan yang masih menggunakan arang.
Salah satunya tempat jualan nasi dan mie goreng legendaris di Jalan Mangga, Kota Bandung.
Tempat makan yang sudah berjualan sejak tahun 70-an ini sekarang dijalankan oleh generasi kedua.
Selain menggunakan arang untuk memasak, proses memasaknya pun terbilang unik.
Karena untuk menyalakan bara api dalam anglo atau tungku dengan cara digoes menggunakan roda.
Masak sambil goes. Nah, tapi ini goesnya beda.
Karena goesnya pakai tangan untuk menghantarkan udara ke arang yang membuat arang itu baranya menyala kayak gitu.
Dalam sehari, kedai ini bisa menjual.
Sekitar 70 porsi besar menggunakan 8 kg arang untuk memasak.
Untuk memasak pesanan dibutuhkan 3 orang dengan tugas yang berbeda.
Satu orang menyiapkan bahan masakan, satu orang mengolah masakan dalam wajan.
Dan satu orang memutar roda untuk menyalakan bara api.
Kalau yang areng cepat panasnya kan baranya tuh panasnya lebih-lebih dari dua kali itu gas.
Beda, ceplok telur di sini sama di sana lama di sana aromanya.
Mahal-mahal bisa dicari.
Tapi aroma khas arangnya itu nyengat, kena bumbu juga.
Jadi dipertahankan aja sampai sekarang.
Bagi para pelanggan setia kedai ini, sajian masakan yang menggunakan arang memberikan cita rasa tersendiri.
Penggunaan arang saat proses memasak membuat aroma masakan lebih keluar.
Saya tahu tempat ini sebetulnya dari kecil, jadi mungkin sekitar 25 tahun yang lalu.
Yang jelas aromanya jadi wangi.
Terus dari tekstur rasa juga.
Jauh lebih enak gitu dibanding ya yang apa tempat lain lah gitu.
Kedai lain yang setia menggunakan arang untuk memasak adalah salah satu kedai surabi di Jalan Antapani, Kota Bandung.
Sebelum memasak surabi menggunakan arang, kita perlu menyalakan bara api pada arang terlebih dahulu.
Sebagian arang harus dibakar di atas kompor gas kurang lebih 10 menit.
Sampai ada bara api dalam arang, setelah itu baru dicampurkan ke arang lain dan dikipasi hingga apinya menyebar.
Untuk menyalakan bara api yang ada di arang ini, ternyata lumayan pegel karena kita ngipasinnya harus dengan kecepatan konsisten dan jangan terlalu lambat juga.
Karena kalau terlalu lambat nanti apinya juga nggak akan nyala dan bara apinya juga akan nyalanya lebih lama.
Saya jadi nggak sabar nih untuk segera icip-icip surabi hasil kipasan saya.
Setelah saya coba surabi yang barusan tadi saya coba masak dan arangnya saya panasin,
Ternyata rasanya selain memang rasa dari surabi yang ditambah oncom dan telur, ada juga aroma smoky dari pembakaran arang tadi.
Kedai surabi yang buka dari pukul 9 pagi hingga pukul 10 malam ini dalam sehari bisa menjual 300 surabi dan memerlukan 30 kg arang. Sedangkan.
Karena dikhawatirkan kalau ke gas itu karakteristik dari aroma, dari pengembangan surabi itu hasilnya itu berbeda.
Sifat areng sendiri dia mempunyai sifat aroma kayu sama aroma bakar.
Menurut Rosi Indiarto, dosen Fakultas Teknologi Industri Pertanian Universitas Padjadjaran,
Aroma khas dari arang muncul dari senyawa-senyawa aromatik yang berperan untuk memberikan cita rasa dalam produk pangan.
Senyawa ini tidak dimiliki oleh pemanasan menggunakan gas maupun elektrik.
Meski aroma khas arang banyak disukai, tetap harus waspada ketika memasak atau memanggang menggunakan arang.
Sangat karsinogenik, terutama adalah senyawa-senyawa benzoalfapirin.
Ini memang menjadi salah satu senyawa penanda atau senyawa yang disebut juga senyawa kontaminan.
Yang disebabkan karena proses pemanasan.
pada suhu tinggi terlalu banyak arang yang menggunakan arang
Terutama pemanasan langsung dalam hal ini adalah yang paling sering dilakukan adalah proses pemanggangan atau proses pengasapan.
Rosi menambahkan terdapat teknologi baru yaitu liquid smoke atau asap cair.
Untuk menggantikan cita rasa aroma yang khas di dalam proses pengasapan secara langsung.
Asap cair yang dihasilkan itu bisa diaplikasikan untuk makanan.
Dengan syarat harus dilakukan proses pemurnian terlebih dahulu.